Tadi malam saya sudah diberikan kepada saya dari Mensesneg tentang surat pengunduran diri dari Pak Menteri Pertanian.
Ya, sudah saya terima dan pagi tadi sudah ditindaklanjuti, sudah saya tanda tangani juga.
Penggantinya masih PLT.
PLT-nya Pak Arief Prasetyo, Kepala Badan Pangan. Ya, udah. Kenapa Pak? Kepala Badan Pangan yang Kenapa Pertimbangannya Bapanas yang diangkat? Gimana? Pertimbangannya apa, Pak?
Supaya lebih koordinatif.
Memudahkan karena biasanya kita.
Menteri Perdagangan ini selalu harus.
Satu, jadi untuk konsolidasi.
Saja biar lebih memudahkan.
Kalau saya itu aja.
Pak, definitifnya kapan?
Mau bertemu Bapak hari ini.
Sudah bertemu, Pak? Belum, belum.
Mungkin baru diatur, tanyakan ke Pak Mensesneg aja.
Ya.
pak menteri pertanian
Hah? Menpan definitif.
ini apa pak
Reshuffle.
Nasdem nggak, Pak?
Pak, kan ada kasus.
KPK kepada Pak Mentan?
Ini Presiden melihatnya seperti apa, Pak?
Aparat penegak hukum.
KPK atau ke mana?
Tanyakan ke KPK, masa tanyakan ke saya.
Tanyakan ke KPK, jangan tanyakan ke saya.
Kalau Pak SL mau bertemu, Bapak berarti akan menerima ya, Pak? Menyanggupi. Apa?
Bapak akan menerima ketika Pak SYL mau bertemu gitu dan sudah dijadwalkan?
Kalau sudah dilakukan saya terima.
Siapa pun saya terima.
Nggak tahu ketemu.
Secepatnya kita siapkan.